Ambon City of Music adalah julukan kota Ambon yang dinobatkan sebagai salah satu kota musik di dunia oleh UNESCO tahun 2019 lalu.
Ambon juga dikenal dengan pantainya yang indah.
Pantai Pintu Kota menjadi ikon kota Ambon.
Lubang di tengah batu karang yang menyerupai pintu menjadi ciri khas dari pantai ini.
Ambon juga memiliki keindahan bawah laut yang digemari para penyelam.
Salah satu spot selam yang paling terkenal adalah Pantai Hukurila.
Spot selam ini menawarkan pengalaman menyelam di goa laut yang dipenuhi beragam biota laut dan karang yang indah.
Menyelam di antara karang-karang yang cantik menjadi pengalaman yang tak terlupakan.
Tak perlu khawatir menyelam di saat pandemi seperti ini.
Dive center atau penyedia jasa penyelaman sudah membersihkan alat selam dengan cairan disinfektan sebelum digunakan pelanggan.
Diver yang datang itu harus punya surat kesehatan.
Bahwa dia bebas dari COVID-19.
Kemudian di dive center sendiri itu.
Kita sudah siap beberapa persiapan hand sanitizer sama disinfektan lainnya.
Untuk perawatan alat atau untuk perawatan.
Untuk mendisterilisasi tempat dive center kita sendiri.
Kalau sudah di Ambon, tak ada salahnya jika Anda berkunjung ke Pantai Ora.
Salah satu pantai eksotis di Pulau Seram Utara.
Pantai ini dijuluki surga tersembunyi Maluku.
Pantai Ora berjarak tempuh kurang lebih 5 hingga 6 jam dari kota Ambon.
Pak mau beli tiketnya ya.
Nah, saat ini saya ada di Pelabuhan Tulehu.
Jadi dari bandara bisa langsung ke Pelabuhan Tulehu untuk menyeberang ke Pulau Ora.
Nanti saya akan naik speedboat yang kurang lebih akan memakan waktu selama 45 menit lamanya.
Pelabuhan Tulehu menjadi titik awal menuju Pulau Seram.
Dilanjutkan dengan perjalanan darat selama 3 jam.
Kemudian menumpang kapal selama 10 menit.
Menuju Pantai Ora.
Rasa lelah yang dirasakan dalam perjalanan panjang menuju Pantai Ora.
Akan segera terbayarkan ketika melihat keindahan pantai ini.
Wisatawan bisa merasakan pengalaman menginap di pinggir laut.
Ora Beach Eco Resort memiliki kamar yang langsung berhadapan dengan laut.
Wisatawan bisa langsung melihat indahnya karang dengan mata telanjang.
Dan bahkan bisa langsung snorkeling di depan kamar.
Jika sudah puas bermain di pantai, saat kembali ke Ambon,
Tak ada salahnya berwisata sejarah di kota penghasil rempah-rempah ini.
Salah satunya Benteng Amsterdam yang terletak di negeri Hila.
Benteng ini awalnya dibangun oleh Portugis pada abad ke-16.
Sebagai tempat penyimpanan rempah-rempah.
Namun kemudian diambil alih Belanda dan dijadikan benteng pertahanan.
Tapi kalau misalnya yang benteng ini.
Nah, ini wajib banget sih datang ke benteng ini karena view-nya keren.
Keren banget, jadi kayak bangunannya bangunan Eropa.
Terus juga view-nya menghadap ke laut.
Jadi kalau misalnya kita foto, ya ini instagramable banget lah.
Enak, hasilnya bagus.
Dapat lautnya, dapat bangunannya.
Jadi keren, ini keren banget sih.
Di pusat kota Ambon juga terdapat gong perdamaian.
Gong ini memiliki arti yang cukup penting bagi warga Ambon.
Salah satu gong perdamaian dunia terletak di Kota Ambon,
Ibu kota Provinsi Maluku.
Gong ini merupakan simbol dari bersatunya warga Ambon.
Pasca kerusuhan pada tahun

Kota Ambon tak hanya memiliki pemandangan alam yang indah saja,
Namun juga memiliki wisata sejarah yang menarik untuk dikunjungi.
Namun jika ke Ambon, jangan lupa untuk terus patuhi protokol kesehatan.
Cuci tangan, jaga jarak, dan pakai masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.